Mahkamah Konstitusi menolak gugatan terkait Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2022 tentang Ibu Kota Negara.
MK menilai gugatan yang dilayangkan tidak jelas dan melewati tenggang waktu pengujian formil.
Sebanyak 6 perkara terkait gugatan Undang-Undang IKN diputus MK hari ini.
Di antaranya perkara nomor 39, 40, 47, 48, 53, dan 54.
Baik pengujian formil maupun material UU IKN.
Perkara ini diajukan oleh para pemohon elemen masyarakat.
Salah satunya mantan komisioner KPK Busyro Mukodas.
Dalam amar putusan, MK memutuskan tidak menerima permohonan para pemohon dengan beberapa alasan.
Seperti gugatan yang dinilai tidak jelas atau kabur.
Begitu juga perkara nomor 54 2022 yang diajukan Busyro Muqoddas.
Yang ditolak sebab melewati batas waktu pengujian formil.
Yaitu 45 hari sejak diundangkan sebagaimana pasal 9 ayat 2 Peraturan MK nomor 2 tahun 2021. Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi, sebagaimana